Apaan saya mah lagi di Jakarta tuh.
Oh, alhamdulillah atuh.
Insya Allah, insya Allah.
Kamu mau narik dulu enggak?
Terus gue bawa buah.
Biar orang tuanya Citra kesengsem.
Lo udah kasih tahu.
Udah atuh, Jak.
Udah dikasih tahu juga kalau bakalan gagal.
Paling rencana lo semua ntar bakalan gagal.
Lu berdua emang gak pernah ngedukung gue.
Buburnya masih ada?
Kan udah siang.
Kok masih banyak?
Kebetulan saya keluarnya siang.
Bukannya karena nggak laku?
Bukan karena nggak enak kan?
Cobain aja kalau nggak percaya.
Kalau nyobain gratis dong.
Ya elah, Mas.
Oh ya udah deh, bungkus satu ya.
Kamu mau ke mana, Pur?
Mau beli buah.
Gua cuma nanya doang.
Nah.
Dari mana?
Dari ambasador, Beh.
Iya, belanja bulanan.
Emang Citranya ke mana?
Tadi pagi sih pergi, Be.
Ya udah, Ineke duluan ya, Be.
Kamu serius butuh uangnya?
Buat tagihan biaya rumah sakit.
Mungkin beberapa hari lagi Tati udah bisa pulang.
Ya, total-totalnya seminggu lah.
Biayanya berapa, Jak?
Gue belum tahu.
Tapi yang pasti besar.
Bang, bubur bang.
Mau makan di sini apa dibungkus?
Kalau dibungkus, emang ada bungkusnya, Bang?
Ya udah deh, makan di sini aja, Bang.
Siap, tunggu ya.
Duduk dulu, Mas.
Kalau Potati.
Alhamdulillah udah mendingan.
Cuman kata dokter belum boleh pulang.
Padahal kan kalau makin lama di rumah sakit biayanya makin mahal.
Saya juga minta maaf atuh Jak.
Belum bisa bantu.
Kan saya masih ada utang sama kamu.
Apa, Tis?
Nih udah jadi.
Dikasih berlian malah dimalingin.
Jalan sendirian, kagak ada yang nemenin.
Memang ada keris buatan Cina?
Juga pantun.
Kagak usah dibahas ah.
Apaan saya mah lagi di Jakarta tuh.
Oh, alhamdulillah atuh.
Kamu mau narik dulu?
Halo, assalamualaikum, Pak.
Iya, inget, Pak.
Terus kenapa, Pak?
Bapak mau pulang.
Oh, yaudah atuh, Pak.
Nanti dibicarakan lagi.
Saya berangkat sekarang.
Ji, tetangga saya di Sukabumi nikahin anaknya.
Lah bagus, Di.
Lah, kok lu ngajak-ngajak gua?
Inekenya ada?
Ada tuh, baru pulang.
Kita ke sana lagi yuk.
Gogah. Citranya kagak ada.
Lo kalau mau ke sono sono aja sendiri.
Ke tempat ngirim paket, Neng.
Enggak, bukan. Ke tempat jual buah ya.
Dari tadi nggak ada tukang ojek.
Gak ada tuh.
Yaudah saya anterin yuk.
Ani libur?
Katanya Potati dirawat ya.
Katanya sakit tipes.
Udah pulang belum?
Kata ojak sih belum.
Aku baru tahu.
Mumpung aku lagi off, aku mau nengok ah.
Tempatnya deket kok, Neng.
Neng Ani mau ditemenin sama istri saya.
Ya udah tuh kalau nggak ngerepotin mah.
Ya, sebentar ya.
Lagi beres-beres aja, Pi.
Udah gak ada yang dikerjain lagi.
Biar Mimi juga gak bosen di rumah.
Ya udah atuh, Pi.
Mimi siap-siap dulu ya.
Nanti ke rumah Ani.
Nih, gue beliin buah.
Makasih atuh, Pur.
Bukan buat lu.
Iya atuh Pur, saya juga tahu.
Ya saya kira teh kamu beli buahnya yang mahal-mahal.
Kayak buah anggur, buah pir, buah kiwi.